Sekarang kamu bisa sepelein aku kayak gini, Mas.
Kamu akan berlutut dan kamu minta aku kembali lagi sama kamu.
Sayang, kamu tahu kan?
Aku ini orang yang seperti apa?
Aku bisa mendapatkan apa pun yang aku mau dan aku gak peduli apa pun caranya.
Kamu udah harus berangkat ya.
Nanti Cherry duduk di depan.
Abi yang di belakang.
Udah siap sekolah?
Ini kan impian Abi udah dari dulu.
Abi seneng banget.
Abis sekolahnya udah nggak pakai.
Iya, tapi ini kan baru bisa jalannya, jadi harus pelan-pelan.
Adaptasi kalau capek harus duduk.
Ya, yuk Tante Dewi anterin sampai depan.
Sebentar ya, Ma.
Dadah, Oma.
Cherry, sayang, kalau di sekolah harus fokus sama pelajaran.
Gak boleh fokus sama yang lain ya.
Nanti kamu keganggu lagi kalau ngurusin yang lain.
Iya, Ma.
Kenapa, Habib?
Yaudah, masuk mobil aja.
Ya. Loh.
Kok jadi kamu yang ngatur ya?
Aki Abi ini baru sembuh.
Dia masih harus banyak adaptasi.
Kasian ini dia kelihatan banget kakinya udah pegel.

maaf banget bu nisa tapi sebenernya aku mau tidur aja
Sebaiknya Abi memang menunggu di mobil aja.
Iya, Ma. Cherry juga mau duduk di mobil.
Papa lama banget sih, Mah.
Bobby pergi dulu ya.

ya ampun mas kamu ngapain aja sih dari tadi

Udah mau telat Cherry ke sekolahnya.
jadi lebih baik dr fahri bawa dewi untuk check up lagi
Hari bawa Dewi untuk check up lagi.
Karena sudah beberapa hari ini dia tidak datang untuk kontrol.
Saya akan mengingatkan Dewi untuk segera check up sama profesor.
Pasti dia lupa.
Gara-gara dia sibuk ngurusin keluarga Bu Retno itu.
Aduh, aku harus ingetin dia deh.
Kamu surprise kalau aku datang.
Lagian kamu kenapa sih, Mas?
Pakai diumpetin segala kalau kamu pindah kerja.
Ke mana pun kamu pindah, aku pasti tahu.
Ruangan kamu lebih kecil ya.
Belum ada hiasannya juga.
Karena aku akan merapikan ruangan kamu dan aku juga akan bawa bunga-bunga yang banyak.
Kok kamu tahu aku ada di sini?
aku sudah tahu
Ke mana pun kamu melangkah, aku udah pasti akan tahu ke mana pun kamu pergi.
Aku sudah cukup sakit hati karena kamu pindah kerja dan kamu gak kasih tahu aku.
Kamu mau coba kabur dari aku?
Itu nggak akan bisa, Mas.
Karena aku nggak akan main-main untuk memisahkan Abi dari Dewi.
Ini bukan mau aku loh, tapi kamu.
Karena kamu sudah cukup sombong untuk tidak menikahi aku.
mas bagus lembel
Aku dipanggil ke kantor polisi untuk dimintain keterangan.
Kalau aku sampai salah ngomong, bisa-bisa aku yang ketahuan.
Terus aku bisa dipenjara.
Kenapa semuanya jadi kayak gini sih?
Ini ancaman, Reva?
Kamu merasa hebat.
Kamu berusaha untuk menguasai hidup saya, Dewi.
Terus, Rafa, kamu bisa apa sebenarnya dengan kondisi hidup kamu sekarang?
Mas, kamu pintar, tapi bodoh.
Kamu lupa ya, kalau aku ibu kandung dari Abi.
Dan kamu juga harus tahu kalau aku adalah istri dari almarhum Mas Bayu.
Yang sudah memberikan dia anak.
Dari sisi hukum ya posisi aku sudah pasti sangat kuat, Mas.
Jadi aku bisa kapan pun ngambil Abi dan merawat Abi seutuhnya.
Dan satu lagi yang terpenting, Mas, kamu harus tahu.
Kalau sebentar lagi kekuasaan dari Haryo Kusumo akan jatuh kepada aku.
Aku bisa dengan leluasa mengatur apa pun yang aku mau.
Termasuk memisahkan Abi.
Dan juga memisahkan kamu dan Dewi, Mas.
Itu bukan hal yang besar buat aku.
Silakan tutup pintu.
Sembari kamu keluar.
Kamu sudah menyia-nyiakan waktu sibuk.
Sekarang kamu bisa sepelein aku kayak gini, Mas.
Suatu saat kamu akan berlutut dan kamu minta aku kembali lagi sama.